Bagaimana penyikapan seorang AHY dengan menerima tugas.
Mas AHY tegak lurus dan akan membantu.
Yang aktor utamanya adalah seorang Joko Widodo, betul kan?
Dan akan berakhir di 20 Oktober 2025.
Secara formil komitnya Mas AHY dan partainya sebagai ketua umum.
Adalah menjadi pengusung dan pendukung Pak Prabowo.
Yang sekarang dinyatakan sementara secara quick count.
Itu dia akan tegak lurus ke Pak Prabowo atau ke Pak Jokowi.
Presiden yang mana nih? Hari ini. Ini harus jelas.
Hari ini beliau tegak lurusnya ke Pak Jokowi.
Merupakan menteri atau pembantunya Pak Jokowi.
Ya, tegak lurusnya kepada presiden yang baru.
Kalau saya ceritakan sedikit ya mengenai adab dan etika.
Pak Presiden, Pak Jokowi.
Saya mendapatkan amanah dari Pak Presiden.
Untuk ikut membantu beliau di pemerintahan hari ini.
DP adalah mengurangi nanti ketika sudah.
Nggak ada dagang sapi. Kalau hal berbeda berarti bonus.
Tapi ada gini, ada makna yang penting loh.
Ingin komunikasi dan koordinasi terus dilakukan.